Sing kae kaya gitar, sing iki kaya beduk. Lagian lu kenapa nangis kayak gini sih? Sudah pasti yang bikin Nona Riva menangis itu Aldino. Tenang saja, Nona e. Beta akan bikin perhitungan.
Laki-laki IPA belagu itu. Nadif! Enggak, jangan, gue mohon kalian jangan bikin masalah. Nadif! Kenapa jadi kayak gini sih, Farel? Nadif! Ah.
Tapi gue tahu.
Gue sadar diri.
Gue gak maksa untuk lo.
Ngebalas perasaan gue nggak sama sekali.
Walaupun gue tahu.
Cinta itu lebih membahagiakan kalau bisa memiliki, El.
Tapi gue lebih pilih.
Gue cinta sama lo, Ton.
Tuduhan lo tadi itu sama sekali nggak benar.
Gue mau ketemu sama lo.
Lo tuh deketin Michelle dengan cara yang bener, Al.

Orang gak bisa marah sama orang.
Yang dicintai. Gue kecewa.
Sama lo.

Ini sudah pasti gara-gara Aldino anak IPA yang so berkuasa itu.
Dia berani-beraninya bikin Riva menangis eh.
Beta tidak terima ini, kawan.
Beta harus bikin perhitungan sama dia.
Kalau kita keluar terus ketahuan sama Riva gimana?
Ntar dia marah sama kita.
Kenapa malah ale pikiran begitu?
Beta ini tuh khawatir sama Nona Riva.
Apa ale tidak khawatir sama Nona Riva?
Masa gue gak khawatir?
Iya, makanya kita samperin dia sekarang sudah.
Kalian berdua ngapain di sini sih?
kalian burung ikutin gue lah ya
Kita berdua khawatir sama lo, Fak.
Sudah pasti yang bikin Nona Riva menangis itu Aldino.
Tenang saja, Nona.
Beta akan bikin perhitungan sama laki-laki IPA belagu itu.
Enggak, jangan, gue mohon kalian jangan bikin masalah. Nadif! Kenapa?
Nadif! Alino! Nadif! Oh!
Dong.
Lo gak usah pakai emosi.
Beta sudah tidak sabar lagi buat hadapi anak itu.
Nadif, cukup Nadif.
Gue gak suka ya lo pakai cara kekerasan kayak gini.
lu gak mau tiba tiba bukuh gue
Lu ada masalah apa sama gue?
Memang pantas dapat ini toh.
Karena Ale sudah berani nyakitin dan buat Nona Riva menangis.
Eh, lo tuh gak tahu kejadian sebenarnya.
Kalau Ale tidak nyakitin Nona Riva.
Lalu kenapa Nona Riva bisa menangis?
Coba ale pikir bae-bae.
Kali ini sudah batul-batul salah.
Tapi Ale tidak pernah mau mengakui ale punya kesalahan.
Dasar pengecut ale.
Cukup gak?
nona riva minggir ya
Bisa kan gak usah pakai kekerasan?
Anak IPA ini harus dikasih pelajaran.
Supaya dia tidak semena-mena lagi sama kita.
Gue takut sama lo, ha?
lo tak ada yang harus diberikan

Ale kenapa ikut-ikutan tahan beta?
Beta lakukan ini semua buat Nona Riva.
Dan Ale ada di sini juga untuk Nona Riva toh?
Nona Riva itu disakitin dan dibuat menangis.
Gue ngerti lo marah, Div.
Gue bakalan nyelakain Riva juga.
Mak.
Kasian banget kerupuk kulit.
Pasti sekarang dia lagi sedih dan dilema banget.
Ngapain berhenti di sini?
Gue tau lo lagi sedih kan.
Gue sambil jalan, bawa motor, enggak.
Udah, sini aja. Ini juga lagi adem.
Pakai bahu gue.
Gue gak butuh.
Udah gak apa-apa, keluarin aja.
Gue gak liat deh.
Udah, yang penting lu bisa ngeluarin semua yang lagi lu rasain.
Nih, pakai aja bahu gua, gak apa-apa banget.
Gue gak akan ngecengin, sumpah.
Jangan lihat, kan gue udah bilang jangan lihat.
Ya oke, gue gak akan ngeliat.
Kerupuk kulit dah sini, nih pakai nih.
Gue gak akan pamrih kok.
Malu nangis.

Mendingan lo pergi dari sini sekarang.
Gak ada gunanya juga.
Gue ladenin si Nadif.
Kenapa kamu orang semua lepas Alina pergi begitu saja?
Beta ini belum selesai kasih perhitungan sama dia.
Nadif, please tenang dulu.
Bisa kan selesaiin masalah.
Gak usah pakai cara kekerasan kayak gini.
Kenapa Nona masih saja belain dia?
Beta buat ini semua untuk nona.
Karena beta tidak mau sekali nona itu disakiti.
Dan dibuat menangis.
Nadif, gue bukannya mau belain Aldino.
Enggak sama sekali.
Gue cuma gak mau memperkeruh masalah.
Gue gak mau memperpanjang.
Kalau Aldino kenapa-napa.
Sampai masuk rumah sakit.
Gue gak mau itu kejadian lagi, Nadif.
Nona tidak mau dan tidak rela untuk beta.
Kasih perhitungan sama Aldino.
Biarin dia pergi buat nenangin diri.
Nadif emang kayak gitu.
Kalau dia lagi emosi nggak bisa diganggu.
Gak bisa, Rafa, tapi.
Mendingan sekarang gue anterin lo balik ya.
Lo perlu istirahat.